RT, PRT ngapain ugut-ugut? Enggak itu Bu Messi kalau.
Iya, Ali sama Adam. Eh, siapa? Ali, Rafa sama Adam. Rafa sama Adam. Kok bisa sih Adam?
Anak Pak Rete. Udah. Ke mana itu hantunya?
Kayaknya kita harus tahu soal leak deh.
Aku harus cari tahu nih, biar kita bisa hadapin.
Aku tahu, kita harus cari di internet tuh.
Pakai handphone aku aja nih.
Katanya hantu leak itu bisa berubah.
Kalau mantranya itu sempurna.
Dan dia juga bisa main bola api.
Jangan-jangan hantu laki itu belum sempurna ilmunya.
Makanya dia penasaran.
Ya, wujudnya serem banget.
Mami mau ke rumah Pak Rete dulu ya.
Tadi Pak Rete telepon katanya rumahnya didatengin leak.
Udah ayo Rafa.
Pasti nih Ibu Ranti mau pergi ke tempatnya Pak RT kan?
Bu Messi juga kan?
Ih, emang iya saya itu mau pergi ke rumahnya Pak RT.
Karena kata warga, tahu nggak?
Itu hantu leak udah ke mana-mana, udah serem, udah ngacak-ngacak.
Warga udah pada tahu, serem.
Iya bener, kasihan Pak Rete di rumahnya.
Sih.
Jogedan sendirian.
Itu leaknya bukan sih?
Itu kitab gaib yang dia pegang, kitab gaib, Bu Messi.
Buruan kita cari tempat ngumpet.
Aduh, pakai nginjek ranting.
Ya kedengeran deh sama dia deh.
Ya pasti kedengeran lah, keinjek ranting pakai teriak-teriak.
Kok teriak-teriak sini sih? Kan Ibu Ranti juga teriak-teriak.
Messi, saya teh teriak gara-gara Bu Messi juga teriak-teriak.
Ya udah, gara-gara kita jadinya hantunya ngadep sini.
Kenapa dia ngeliatin kita kayak kenal aja, Bu Messi?
Emang gak kena.
Nah, Ibu Ranti.
Tapi emang mau mangsa kita tau nggak, sebentar lagi kita dimakan pakai jaring.
Ya, dia deket tambah deket.
Harusnya kalau dia nyamperin kita teh kabur. Kenapa ngobrol?
Ini mau kabur tapi berat.
Iya, saya juga tiba-tiba berat badan saya nambah.

Masa jatuh cinta.

Nggak mau kalau mami itu ketahuan sama hantu leak itu.

Nggak mau.

Saya mau lari kaki saya nempel. Saya mau lari kaki saya nempel. Gimana ngangkatnya? Itu.
Anak-anak gimana Bu Messi?
Hanya itu dia malah berbalik kejar anak-anak.
Yaudah, mendingan kita cari bala bantuan biar tambah rame.
Cepet yuk, cepet.
Kita ke sana aja yuk.
Kita berhenti di sini. Aku udah capek.
Iyalah dikejar-kejar hantu leak.
Coba aja tadi kita kasih Adam tuh hantu leaknya.
Kita harus ngumpet nih.
Iya, di mana, Li?
Ada perut Adam.
Kali.
Di situ aja tuh.
Ada apa?
Kita dikejar.
Wah, masa?
Iya, Pak.

Tulen.
ah tak apa
Para hansip dan juga para warga, saya minta malam hari ini patroli kita makin diketatkan.
Karena kampung kita makin tidak kondusif.
Pak Rete.
Ini udah paling cepet.
Aduh, ada apa ini teh Bu Messi, Bu Ranti? Ada apa?
Anak-anak dikejar sama hantu leak.
Kok bisa dikejar sama hantu leak?
Ih, ya bisa lah, namanya juga dikejar.
Nih, awalnya itu kita berdua yang dikejar.
Habis itu ada anak-anak teriak.
Jadinya Lia itu ngejar anak-anak deh.
Udah gitu habis kita.
Ini Pak Rete ngapain lagi ikut-ikutan Bu Messi begitu-begitu?
Eh, bukan kayang Bu Messi.
Sih ngomongnya kayak orang senam.
Pak RT.
Pak RT ngapain ugut-ugut?
Enggak itu, Bu Messi kalau ngomong kan suka begitu-begitu ke bawah.
Jadi sekarang yang dikejar sama hantu leak itu.
Si Ali, Rafa sama Adam, Pak Rete.
Kok bisa sih ada pipilueun?
Kita tolong mereka.
Kita tolong mereka.
siap pak rt
Saya nggak berani.
Harusnya kita juga ngomong enggak.
Itu kan anak-anak yang di uber-ubernya gimana?
Pada bubar gimana sih?
Wong celek kamu kan.
Kamu lebih baik di rumah aja jaga rumah.
Kamu masih kecil, nggak boleh lah.
Tapi kan mereka temen April juga, Om.
Om RT mengerti apa perasaan kamu.
Urusan orang yang dewasa.
Tuh lihat tuh kan, anak kecil aja mau bantuin.
Masa yang gede diem aja.
Iya, kita bantuin deh.
Kita mesti bantuin.
Gak usah, udah kamu di sini aja.
Bakalan ketawa.
Ya jelas ketawa lah.
Orang hantu leak ini kan?
Serem dari topengnya.
Saya memang bukan hantu leak.
Kalian saling kenal.
Udah pasti kita saling kenal.
Satu kelompok pencuri barang.